Saya kasih tahu ya, motor saya ini, motornya Kinar ini nggak pernah rusak.
Ini namanya abis bensin.
Bensin? Ya bener baik.
Ya iya, abis bensinnya. Nggak diperhatiin sih.
Kumaha tuh, Neng?
Aduh, gimana dong ini? Saya tuh mau pergi, ya ada janji.
Cuma gimana kalau bensinnya nggak ada?
Ya si Cileupeng suruh beli.
Eh, lu tuh ngumpul jangan cuma pakai buat ngobrol.
Belajar ngapa lu pada?
Iya, Be. Abis ini ntar saya ambil deh bukunya, Be.
Iya, sama be.
Tenang, Pe, tenang.
Ada nomor satu.
Astagfirullahaladzim. Bangun.
Ngapain, Dok? Pelan.
Ngapain sih lu sampai gue
Begini. Pelan. Iya, lu bilangnya pelan.
Itu tenaga lu sama kayak segede.
Udah tekuk.
Ya bagus dong. Terus malu gimana? Maafin lo kan?
Nyokap gue maafin gue, Kal. Tapi ada syaratnya.
Syarat? Syarat apaan?
Dia minta tanah yang di Kemang itu balik lagi ke tangan dia.
Dia gak mau tanah yang di Kemang itu jatuh di tangan nyokapnya Bebek Melmel, Kal.
Dan nyokap gue cuma mau bayarin balik itu dengan harga 60 juta.
Sedangkan lo tahu kan, harga yang gue kasih ke nyokapnya Meli itu 70 juta.
Dan 10 jutanya lagi udah gue tilep. 2 juta ada di kantong gue.
Yang 8 juta kan sama si Dado tuh.
Mana tuh si Dado?
Tadi ada di situ, Dado.
Dadonya nih di belakang gue nih.
Pakai ngumpet segala percuma kelihatan. Sadar sama badan dong lu.
Karena bantuin temen lagi kesusahan lu.
Sorry Nian, tapi ini semua kan ide lu semua.
Jadi ya gue nggak bisa bantu apa-apa nih.
Nggak tahu gue, nggak ikut campur.
Ya harusnya lu bantuin gua dong buat cari cara.
Bagaimana nih gue dapet duit 10 juta itu?
Ya habis duitnya juga udah habis juga, Yan.
Udah gue pakai semua.
Lu tau kan kemarin gue belanja barang-barang branded.
Kan gak diangkat juga kan?
Gak diangkat juga kan.
Dah, gak usah nelfon lagi.
Lo harus jadi cewek yang punya harga diri, oke?
Mestinya gue jawab.
Hai, Nar, lo di mana?
Lo buruan ke sini ke lapangan remaja.
Kita anak-anak semua mau freestyle nih.
Gak ah, gue lagi bete.
Aduh, lo gimana sih? Justru karena lo lagi bete, lo harus ke sini.
Udah deh, udah deh.
Gue gak mau denger alasan apa pun.
Gue tunggu di sini. Bye bye.
Maksa aja ya jadi perempuan.
Gue juga pengen, gue pengen jago bawa motor biar kayak Reva sama Raya.
Keren banget tuh motornya.
Enggak lah, Tin. Kerenan lo ke mana-mana.
Itu si Mita seleranya rendahan.
Tapi lo pengen kan ngajarin kita?
Boleh aja sih.
Tapi nggak usah bahas rendahan atau apalah itu.
Kita punya selera masing-masing kan?
Iya, bener banget tuh.
Yaudah, lo liatin gue bakal tunjukin sama lo.
Sumpah keren banget. Gila, gila.
Lo cakep banget sih, gue demen sama lo.
Lo belum lihat si Kinar kayak apa.
Nanti gue suruh dia ke sini.
Iya, lihat deh aksinya kayak apa.
Oh ya? Ah, gue gak sabar.
Gue juga gak sabar.
Bener juga sih.
Daripada gue bete di rumah.
Mendingan gue cabut keluar.
Daripada gue harus nungguin.
Teleponnya Tristan yang gak diangkat-angkat terus.
Kenapa ya deh?
Gak mungkin lah dia sombong.
Ya Allah, Neng Kinar.
Motor Neng Kinar tadi bibi lihat dipakai sama si Mang Diman.
Ya bisa atuh.
Tadi waktu bibi lagi beberes.
Bibi lihat kunci motor Neng teh ngagantung dina motorna.
Mungkin maksud si Mang Diman mah.
Tapi tidak tahu diri.
Makanya lain kali Neng Kinar jangan sembarangan.
Nyimpen kunci di garasi, apalagi ngagantung dina motorna.
Si Mang Diman mah Cileupeung.
Eh, tuh geuning si Cilepeng nongol.
Saya mau bawa ke bengkel.
Gak punya duit lah.
Saya kasih tau ya.
Motor saya ini, motornya Kinar ini nggak pernah rusak.
Ini namanya abis bensin.
Ya bener baik.
Ya iya, abis bensinnya.
Gak diperhatiin sih.
Saya tuh mau pergi.
Cuma gimana kalau bensinnya nggak ada?
Ya si Cileupeng suruh beli.
Neng kan dia yang make.
Isukan wae, Neng, nya.
Jauh lagi, Neng.
Kalau saya nggak ada janji.
Gak apa-apa deh, gak usah dibeliin bensin.
Gak usah diisiin bensin gak apa-apa.
Masalahnya ada janji.
Ini harus pergi sekarang juga.
Sana dorong lagi motornya ke pom bensin dieusian.
Ih, bener baik.
Sekali lagi maaf, Neng.
Saya nggak kalau saya lagi deh.
Enggak, sekali-sekali lagi, Neng.
Tadi teh saya mau beli sabun, Ira.
Buat nyuci itu mobil juragan.
Kumaha tuh Ira?
Ini mau pergi.
Sekarang juga ini ada janji.
Kalau nggak pergi juga nggak apa-apa, nggak diisiin bensin.
Sekarang isi bensinnya.
Ini saya kasih duit.
Beli bensinnya nggak pakai lama.
Awas sia beulikeun ka bensin kabeh sia.
Semuanya dibeliin bensin.
Nanya.
Tukang korupsi, Neng.
Aya duit mah seger irah lah.
Gak pakai lama ya.
Ya, nggak pakai lama.
Baik.
Ulah lila-lila, Diman.
Gak pakai lama.
gak pake lama